Selasa pagi, 16 mahasiswa Panitia Mapala UI Yogyakarta berdatangan ke Polres Karanganyar, Jawa Tengah.
Terkait pemeriksaan ini, Rektor UII Harsoyo mengatakan pihak kampus tidak akan melakukan intervensi.
Rombongan dari kampus UII Yogyakarta tiba dalam dua gelombang.
Didahului oleh rektor beserta rombongan dan juga rombongan mahasiswa bersama pengacara mereka.
Para mahasiswa langsung dikawal menuju Satreskrim Polres Karanganyar dan langsung diterima di markas Reskrim.
Didampingi beberapa tim pengacara Mapala UII, mereka diterima penyidik Satreskrim Polresta Karanganyar.
Pemeriksaan panitia Mapala UII terus berjalan meski polisi telah menetapkan dua tersangka alumni Mapala UII.
Kedua tersangka ditangkap di Yogyakarta pada Senin dini hari.
Rektorat UII rencananya juga akan mengikuti jalannya proses pemeriksaan.